Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno menjelaskan alasan konser grup band Coldplay hanya digelar sehari saja di Indonesia.
Hal tersebut karena faktor perizinan, baik kemudahan, waktu, dan biaya.
Tadi teman-teman ada yang nyeletuk Coldplay, salah satu pertimbangan kenapa Coldplay hanya memilih satu hari di sini.
Dan lebih dari satu hari di negara lain itu karena faktor salah satunya adalah perizinan.
Baik daripada kemudahan perizinan, waktu dari perizinan, dan juga biaya dari perizinan tersebut.
Jadi kita harapkan dengan target digitalisasi ini kita launching di 6 venue.
Ini akan kita evaluasi, kita perluas karena dari 3.000 event yang kita data di tahun ini.
akan menggerakkan ekonomi sekitar rp satu ratus enam puluh tujuh triliun
dan kita akan mencari perizinan yang lebih baik dari perizinan yang kita dapati
Dan jika digitalisasi ini bisa berlangsung dan mencapai efisiensi.
Maka akan tercapai nilai tambah ekonomi sekitar tambahan 17 triliun rupiah.